Di tempat lain, harga kebutuhan pokok dan sayur mayur terus naik.
Salah satunya pada komoditas cabai.
Kenaikan harga mencapai lebih dari 100% dari harga normal.
Saat ini harga cabai Tanjung di Pasar Kosambi Kota Bandung tembus Rp150.000 per kilogram.
Ini liputan jurnalis Vida Alatas dan Reza Pratama dari Bandung, Jawa Barat.
Saudara, kenaikan bahan pokok serta sayur mayur terus terjadi.
Belakangan yang menjadi polemik ini adalah kenaikan harga cabai.
Yang kenaikannya ini bisa mencapai 80 hingga 100.
Seperti salah satunya di Pasar Kosambi, Kota Bandung, Saudara.
Di Pasar Kosambi Kota Bandung, harga cabai merah Tanjung yang sebelumnya atau normalnya ini dibanderol dengan harga 60, 70 hingga 80 ribu rupiah per kilogram.
Saat ini harganya melonjak, meroket hingga di harga Rp150.000.
Lantas apa yang membuat kemudian kenaikan harga cabai
Ini terjadi terutama di momen-momen Ramadan.
Seperti saat ini kita akan ajak Anda berbincang, saudara, bersama dengan salah satu pedagang di Pasar Kosambi, Kota Bandung.
Kalau yang 150 mah udah 2 hari.
Yang pertama udah pemilu 130.
Biasa-biasanya kalau itu mah cuma 80 sama 70 per kilonya.
Ini katanya juga kenaikannya cukup signifikan ya, Bu?
Berarti kenaikan ini sudah mulai sejak sebelum bulan puasa, bulan Ramadan di pemilu?
Pas udah pemilu langsung naik.
Respon para pembeli seperti apa dong Bu kalau begitu?
Soalnya kan harganya naiknya ke setengah harga ini mah.
Banyak yang biasanya beli seperempat jadi seon.
Keberatan banget gitu. Belum itu apa namanya teh beras naik pisan.
Nah, saudara, itulah bagaimana kondisi keadaan harga pokok di Pasar Kosambi, Kota Bandung.
Harapannya tentunya pemerintah bisa segera memberikan solusi terkait kenaikan harga yang sudah terus-menerus terjadi.
Sejak kurang lebih sebulan ke belakang.
Dan tentunya solusi yang konkret.
Diharapkan segera bisa dilakukan agar masyarakat tidak keberatan dengan harga-harga yang terus melambung tinggi.
Dari Bandung, Jawa Barat, Fidalatas Reza Pratama melaporkan.